Hari ini saya memakai baju putih yang 5 tahun lalu saya siapkan untuk mendaftar ke KPU.
Ini dulu tidak jadi dipakai meskipun sudah jadi.
Tetapi ternyata ada pesan Tuhan di baju ini.
Ditunda dulu untuk dipakai ke KPU dan hari ini bisa dipakai untuk mendaftar.
Sekian, terima kasih. Merdeka!